Gunung Merapi di perbatasan Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta kembali erupsi pada Selasa pagi.
Ya, dan ini adalah erupsi dengan durasi terlama sejak erupsi 2018 lalu.
Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPPTKG menyebutkan durasi erupsi mencapai 450 detik.
Erupsi terjadi pada jam 5 lebih 22 menit waktu Indonesia Barat dengan amplitudo 75 mm.
Ya, selain ke atas, letusan ini juga menghasilkan awan panas ke hulu Kali Gendol di selatan Merapi dengan jarak maksimal 2 km.
Akibat letusan ini terjadi hujan abu yang sebagian besar jatuh di kawasan Boyolali, Jawa Tengah.
Sementara itu, Otoritas Bandara Adi Sucipto dan Yogyakarta menyatakan penerbangan masih berjalan normal.
Gunung Merapi saat ini masih dalam status level 2 atau waspada.